Pemerintah menurunkan harga bahan bakar minyak atau BBM mulai pukul 00 1 April 2016.
Baik BBM jenis premium dan solar turun sebanyak Rp500 per liter.
Harga premium yang semula 6.950 sekarang per 1 April menjadi 6.
Jadi turun Rp500.
Kemudian minyak solar yang semula 5.650 menjadi
5.150. Minyak tanah tetap.